Fokus Indonesia tidak hanya kepada World Cup.
Tetapi juga ke seputar bulu tangkis.
Tepatnya Indonesia Open 2016.
Di mana Indonesia harus menerima nasib.
Tanpa wakil nomor tunggal putri.
Di babak perempat final Indonesia Open 2016.
Satu-satunya harapan Indonesia.
Gregoria Mariska Tunjung.
Kandas di tangan wakil Thailand.
Melalui drama 3 game.
Kalah di game pertama,
Grego mampu memperpanjang asa.
Dengan merebut game kedua.
Namun di game ketiga,
Gregok sering kehilangan fokus.
Sehingga banyak bola mati sendiri.
Setelah 60 menit bermain,
Grego harus mengakui keunggulan peringkat.
Keempat dunia tersebut dengan skor 11.

Sementara itu Kevin Sanjaya Marcus Fernaldi.
Muhammad Ahsan Hendra Setiawan.
Di babak pertama Indonesia Open 2018.
Hasil positif juga didapatkan.
Ganda putra nomor 1 Indonesia.
Kevin Sanjaya, Marcus Fernaldi,
Membuka turnamen Indonesia Open 2018.
Dengan menghadapi seniornya di pelatnas.
Muhammad Ahsan Hendra Setiawan.
Pada pertandingan yang berlangsung
Rabu siang, Kevin Marcus yang kehilangan.
Satu game menutup laga dengan kemenangan.
21-16, 18-21, dan 21.
Angga Pratama Ricky Karanda.
Angga Riki menyingkirkan ganda Tiongkok.
Sempat kalah di game pertama.
Angga Riki bangkit dan berbalik menang.
Lewat pertarungan ketat di game ketiga yang
dua puluh satu tujuh belas dan dua puluh enam dua puluh empat
Wakil Indonesia di ganda putra bertambah.
Dengan lolosnya Fajar Alfian Muhammad Rian.
Fajar Rian sukses menyingkirkan.
Unggulan ke-6 asal Jepang.
Takeshi Kamura, Keigo Sonoda,

21-18, 14-21, dan 21.
Tiket ke babak kedua juga diraih.
Tunggal putra Anthony Sinisuka Ginting.
Ditantang wakil Belanda.
Yang lebih dulu lolos ke babak kedua.